Kopi dikenal sebagai minuman yang kaya khasiat.
Mulai antioksidan serta kandungan kafein yang mampu menambah energi.
Beragam pilihan penyajian bisa jadi alternatif bagi pencinta kopi.
Baik kopi panas atau dingin yang punya pasar tersendiri.
Menurut pakar
Astronomi Dewi Turgarini.
Sejarah es kopi di Indonesia berawal dari adanya kedai kopi di Jakarta.
Pada tahun 1928 yang menjual es kopi.
Namun seiring perkembangan industri kuliner di Amerika,
Dengan munculnya kedai kopi modern.
Maka tren es kopi di Indonesia dengan beragam cita rasa muncul di tahun 2012.
Ternyata latar belakang usia dan pekerjaan juga mempengaruhi minat pencinta kopi.
Stamina-nya baik, tapi tidak membutuhkan tensi pekerjaan yang tinggi, biasanya akan memilih yang dengan kopi frappe ya, istilahnya dengan kopi yang Americo latte, cappuccino atau mochaccino.
Karena apa? Karena kandungan kafeinnya tidak terlalu tinggi. Kopi panas umumnya diminati kalangan usia dewasa dengan latar belakang pekerjaan yang sibuk.
Sehingga butuh konsentrasi tinggi.
Kopi panas dengan kandungan kafein tinggi diyakini meningkatkan konsentrasi dalam bekerja.
Sementara kopi dingin dengan sajian es umumnya diminati oleh anak muda dan pecinta kopi pemula.
Nah, benarkah kopi panas memiliki kandungan kafein lebih tinggi dari yang dingin?
Apakah cara penyajian kopi menentukan kandungan gizi dari masing-masing kopi?
Misalnya gini, kafein itu dia adalah sebuah lingkaran, gitu kan ya.
Kalau misalnya di
Kopi yang panas, lingkaran itu akan menyebar gitu.
Jadi kayak si lingkaran itu dimasukin ke air panas, dia langsung menyebar.
Dia langsung memecah.
Nah, beda lagi dengan kopi yang dingin.
Nah, kalau misalnya kopi yang dingin, dia tidak akan semenyebar di kopi yang panas.
Sehingga biasanya kandungan kafeinnya itu dia akan lebih tinggi di kopi yang panas dibandingkan kopi yang dingin.
Gitu, karena menyebar.
Lalu bagaimana dengan kopi kekinian yang ditambah susu dan krim?
Meski tingkat kafein lebih sedikit, namun dengan adanya tambahan susu dan krim,
Akan ada peningkatan lemak dan protein serta kalsium.
Kopi bubuk sendiri mengandung 129 kilokalori.
Angka ini dapat memenuhi separuh kebutuhan kalori makanan selingan bagi remaja putri.
Kopi panas disebut memiliki kandungan antioksidan yang lebih banyak dari kopi yang diracik dengan cara cold brew.
Kopi dingin atau cold brew memiliki kandungan.
Kafein lebih sedikit bagi penderita maag dan pencernaan bisa memilih kopi dingin agar lebih aman.
Kafein pada kopi dingin biasanya hanya sekitar 40 mg per 100 gram penyajian.
Berbeda dengan kopi panas yang mengandung kafein sekitar 60 mg kafein dalam 100 gram penyajian.
Meski kita bisa meminum kopi kapan saja, namun ada waktu ideal untuk mengkonsumsi kopi karena kandungan kafein bisa membuat kebiasaan tidur kita terganggu.
Jangan minum kopi terlalu banyak.
Batasi minum kopi dalam sehari maksimal 4 cangkir. Jika Anda mengalami sakit kepala atau nyeri otot, kurangi lagi porsinya.
Hindari minum kopi di atas jam 2 siang.
Ini bertujuan supaya efek kopi tidak mengganggu jam tidur Anda di malam hari.
Pastikan juga asupan makanan Anda berimbang gizinya saat meminum kopi.
Nah, kini tergantung Anda untuk menentukan jenis kopi yang Anda nikmati.
Mati, mau yang panas atau es, semua kembali ke selera.
Yudi Yudawan, Ilham Aji, Jakarta.